Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menggelar simulasi protokol kesehatan, keselamatan, dan keamanan untuk destinasi super prioritas.
Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur menjadi pilot project simulasi protokol yang berlangsung pada Kamis 12 November lalu.
Simulasi ini akan dilakukan di 4 destinasi super prioritas lainnya yang disesuaikan dengan karakteristik dan kebutuhan setiap daerah.
Wakil Gubernur Nusa Tenggara Timur, Joseph Nae Soi, mengapresiasi simulasi yang melibatkan 23 kementerian dan lembaga.
Pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur berkomitmen untuk mewujudkan standar baru dalam industri pariwisata.
Masyarakat Nusa Tenggara Timur, mari kita sama-sama.
Mensukseskan simulasi ini, standar ini, dan kita terapkan melalui gereja-gereja, melalui masjid-masjid.
Kita sosialisasikan kepada masyarakat bahwa keselamatan dan keamanan no compromise.
Dengan situasi pandemi saat ini, berdasarkan data Badan Pusat Statistik, sektor pariwisata Indonesia mengalami penurunan.
Anjuran pemerintah untuk menerapkan prinsip menjaga kebersihan, kesehatan, keamanan, dan kelestarian lingkungan pun dijalankan.
Dalam beberapa bulan belakang ini sih lumayan kembali normal.
Dan itu untuk tahun ke depan sampai akhir tahun ini juga kita sudah mulai ada reservasi, tidak terlalu banyak.
Tapi mulai turis asing yang mungkin dari Bali atau daerah lain di Indonesia datang ke Labuan Bajo.

Di Labuan Bajo juga sebelum kita ke sini, saya juga rapid test gitu. Jadi saya juga bisa bekerja di sini, tempatnya nyaman, protokol kesehatannya juga memenuhi.

They require that you are wearing mask and even the police, they check that you are wearing mask.

dan di sana di mana mana saja anda bisa menemukan tempat untuk mencuci tangan atau mereka memiliki sanitai tangan
Because it's the only way to fight against this virus.
Pemerintah Provinsi NTT serta pelaku industri pariwisata berharap pariwisata di Indonesia bisa pulih kembali.
Nesya Megawati, Devi Fitriani, Labuan Bajo.